Presiden Joko Widodo marah dengan nada cukup tinggi terhadap para menteri yang dianggap memiliki rapot merah.
Bekerja biasa saja di tengah wabah virus corona.
Kejengkelan Presiden berujung pada ancaman akan membubarkan lembaga dan melakukan reshuffle kabinet.
Akankah Presiden Jokowi berani mengevaluasi atau bahkan mengganti menterinya di tengah pandemi seperti saat ini?
Atau kocok ulang kabinet memang sudah wajib harus dilakukan jika melihat kinerja kabinet yang biasa saja?
Padahal negara menghadapi ancaman di depan mata, wabah virus corona yang berdampak ke mana-mana.
Kita akan bahas pada malam hari ini, Jokowi geram menteri terancam.
Judulnya seperti itu dengan tiga narasumber yang bergabung lewat luar studio.
Saya akan sapa terlebih dahulu ada Bang Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama dari kantor staf Presiden.
Selamat malam, Bang Ali.
Dan juga ada Bang Mardhani Alisera, Ketua DPP PKS.
Tapi masih kami tunggu untuk bergabung, nanti akan bergabung bersama dengan kami.
Sementara itu sudah ada Bang Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik.
Selamat malam Bang Adi Praitno.
selamat malam rain ha
Selamat malam, Reinhard. Baik.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bang Ali dan juga Bang Adi.
Bang Ali Ngabalin, hak prerogatif presiden tentu untuk melakukan reshuffle kabinet jika benar-benar ada.
Tapi melihat kemarahan presiden yang agak jarang kita lihat ya, presiden cukup vulgar.
Marah sampai mengatakan.
Akan membubarkan lembaga atau mereshuffle kabinetnya.
Apa yang sebetulnya terjadi sih sebenarnya Bang Ali Muhtar Ngabalin di istana karena melihat ini
Tampaknya kok Presiden kecewa betul dengan para menterinya sendiri.
Ya, dilihat substansinya, substansi dari pernyataan-pernyataan Bapak Presiden.
Akan kita menarik satu makna.
Makna yang paling terpenting itu adalah Presiden menghendaki bahwa dalam situasi pandemi seperti ini.
Jangan pernah kita menganggap situasinya biasa-biasa saja.
Tetapi kita sedang menghadapi pandemi yang luar biasa dan mengancam terhadap nyawa rakyat Indonesia.
Sehingga langkah-langkah yang harus dilakukan itu, Bapak Presiden menggunakan istilah extraordinary.
Kan kita tahu bahwa peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 1 diterbitkan itu kan dalam undang-undang kan dijelaskan bahwa.
Undang-Undang Dasar menjelaskan bahwa hak presiden dalam memberikan penilaian subjektif terhadap sesuatu yang darurat, yang gawat.
Jadi kalau sudah ada Perpu seperti begitu dalam rangka kita tahu adalah refocusing anggaran pendapatan belanja negara.
Maka situasinya tidak boleh dianggap biasa-biasa.
Makanya beliau menggunakan istilah kita harus punya jiwa yang sama, nafas yang sama dalam menghadapi situasi yang luar biasa ini.
Sebagai seorang kepala negara dan sebagai seorang pemimpin kepala pemerintahan, tentu upaya-upaya teguran-teguran seperti ini adalah sesuatu yang sangat layak untuk memberikan motivasi kepada anak buahnya.
Untuk harus bisa bekerja lebih tegas, lebih keras dalam memberikan pelayanan kepada masyarakat dengan fokus.
Tidak boleh mengalihkan pikiran ke mana mana.
Saya kira itu pesan substansi yang harus kita cerna bersama.
Pesan yang lain yang ditangkap juga oleh publik berarti memang Pak Jokowi sendiri menyadari ada menteri-menterinya yang tidak bekerja atau tidak berperforma maksimal, Bang Ali Mokhtar.
Apalagi dalam pandemi COVID-19 ini tentu harus dievaluasi dong.
Kalau kemudian Pak Presiden sampai sebegitu marahnya kan berarti ada yang tidak benar begitu, ada yang tidak bekerja secara maksimal.
Nah, ini bagaimana Bang Ali?
Ya, kalau evaluasi dan penilaian.
Itu sama seperti yang Renat bilang tadi bahwa ini adalah hak yang memang dimiliki oleh presiden.
Hak prerogatif yang Bapak Presiden miliki untuk bisa melakukan langkah-langkah yang cepat dan tepat dalam melihat evaluasi atas pemerintahannya.
Seberapa besar kalau begitu Bang Ali Muhtar Ngabalin?
Kode ini atau sinyal untuk adanya reshuffle
Setelah marahnya presiden ini.
Atau jangan jangan ini hanya marah berkeluh kesah saja tapi kemudian tidak ada follow up-nya setelah itu, Bang?
Ya, kan kita tahu bahwa kalau apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden ini kemudian secara jelas dan nyata tentang berapa banyak alokasi-alokasi anggaran yang terserap maupun tidak.
Di antaranya mungkin mengenai percepatan penanganan.
Dalam hal kesehatan.
Kemudian beliau singgung juga mengenai bansos, bantuan sosial, dan lain-lain sebagainya.
Apa yang mau saya katakan dari sini, dengan teguran keras yang dilakukan oleh Bapak Presiden tentu saja menjadi satu cambuk tersendiri bagi Bapak Ibu para menteri yang melaksanakan tugasnya dalam bidangnya masing-masing.
Kita berharap ya, saya kira masyarakat juga punya harapan yang sama.
Seperti apa yang
Dilakukan oleh Bapak Presiden.
Kalau presidennya begitu berani dan cepat, kemudian tidak mengenal pagi, siang, sore, dan malam, ya, ke sana kemari untuk memberikan perhatian dan pelayanan kepada masyarakat, maka para pembantunya menurut lazimnya ya harus jauh lebih bisa, lebih kuat daripada seorang presiden.
Oke, jadi itu adalah bentuk ketegasan presiden begitu ya Bang Ali Ngabalin?
Iya, karena dua hal.
Jangan lupa bahwa dalam pemerintahan ya.
Saya kira presiden di seluruh republik ini dari masa ke masa juga melakukan reshuffle adalah hal yang biasa.
Tetapi yang paling terpenting bagi seorang kepala negara, presiden, tentu dalam ilmu manajemen, ilmu leadership kan ada reward and punishment.
Jadi kalau ada yang baik tentu harus diberikan reward.
Kalau ada yang lambat-lambat ya tidak ada cara lain kalau memang presiden harus memberikan punishment.
Apakah itu benar bentuk ketegasan menurut teman-teman?
Dari PKS ada Bang Mardhani Alisera dan juga nanti ada Bang Adi Praitno.
Tapi usai jeda saya akan tanya ke mereka berdua.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita akan coba dengar lagi ya, seperti apa kemarahan Presiden Joko Widodo di hadapan para menterinya.
Sampai-sampai kemudian membahas.
Atau menyinggung soal reshuffle kabinet.
Kita dengarkan berikut ini.
Saya harus ngomong apa adanya, enggak ada progres.
Yang signifikan nggak ada.
Kalau mau minta perpu lagi, saya buatin perpu.
Kalau saudara belum cukup, asal untuk rakyat, asal untuk negara.
Saya pertaruhkan reputasi politik saya.
Langkah-langkah extraordinary ini betul-betul harus kita lakukan.
Dan saya membuka yang namanya langkah, entah langkah-langkah politik.
Entah langkah-langkah kepemerintahan akan saya buka.
Langkah apa pun yang ekstraordinary akan saya lakukan.
Untuk 267 juta rakyat kita, untuk negara. Bisa saja membubarkan lembaga.
Udah kepikiran ke mana-mana saya.
Baik, saya akan lanjutkan dialognya.
Saya akan ke Bang Adi Praitno terlebih dahulu.
Bang Adi, jadi apa yang Anda lihat, Bang Adi Praitno?
Dari pernyataan Presiden soal kemarahan tersebut.
Mungkin tidak sih ada reshuffle kabinet katakanlah.
Di tengah pandemi seperti saat ini.
Apakah itu tidak kemudian berdampak juga ya terhadap stabilitas politik misalnya?
Sebenarnya banyak hal yang bisa dijelaskan dari pidatonya Pak Jokowi.
Yang viral beberapa waktu yang lalu.
Kalau mendengar apa ini disampaikan Bang Ngabalin.
Sepertinya Indonesia ini baik-baik saja.
Jadi pidato presiden itu ya tidak ngefek apa pun.
Nah, cuman yang kita tangkap secara umum, kita yang melihat dari jauh,
Minimal pertama yang kita tangkap, kalau yang mengkritik Menteri Pak Jokowi.
Saat ini itu adalah rakyat biasa biasa saja.
Bisa rame itu persoalan.
Ini dianggap hoax, dianggap fitnah, dianggap mendiskreditkan dan seterusnya.
Ini presiden langsung yang mengkritik menterinya.
Yang dianggap tidak ada kemajuan dalam menangani kasus corona.
Disebutlah satu persatu sejumlah kementerian merasa tersindir dan semacamnya.
Yang kedua yang bisa kita tangkap.
Ini kan sebenarnya secara tidak langsung.
Mempertontonkan aurat kabinet ini sendiri.
Telanjang gitu ya bahwa menteri menteri Pak Jokowi tidak ada yang maksimal.
Dan itu clear disampaikan oleh Pak Jokowi.
Dan untuk kali ini Pak Jokowi itu menggunakan teori low contact communication.
Yaitu teori komunikasi politik yang to the point.
Poin. Tidak muter-muter lagi, langsung kepada jantung apa yang ingin disampaikan.
Dia mengkritik sejumlah kementerian yang dianggap tidak perform, tidak maksimal.
Terutama dalam mengatasi kasus corona.
Nah, di sinilah kemudian kegaduhan kegaduhan dan dugaan bahwa akan muncul reshuffle dalam waktu yang dekat ini.
Apalagi kan sebentar lagi Oktober sudah setahun.
Kabinet kerja ini sudah bisa dievaluasi.
Di situlah yang saya kira sebenarnya publik menunggu Pak Jokowi tidak perlu lagi marah.
Tidak perlu lagi.
Ultimatum para menterinya.
Kalau memang forma kinerja menterinya tidak firm, tidak maksimal.
Ya memang selayaknya untuk di reshuffle.
Sudah cukup setahun saya kira memberikan ruang yang cukup terbuka kepada menteri untuk melakukan suatu hal yang tidak biasa biasa.
Kan itu yang sebenarnya ditunggu oleh publik.
Apalagi sering kali Pak Jokowi selalu ngomong bahwa Pak Jokowi ini tidak bisa diintervensi, tidak bisa ditekan.
Dan tidak ada beban apa pun.
Jadi ke depan biar tidak terulang ada ceramah, ada curhat, ada kemarahan yang disampaikan kepada publik.
Sampaikan saja. Oke, tapi kan.
Ada menteri-menteri yang rapotnya merah, itu sampaikan saja.
Tapi kan ini bentuk ketegasan yang tadi juga disampaikan oleh Bang Ali Ngabalin.
Dari seorang presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan.
Untuk mencambuk menterinya begitu agar bekerja lebih keras lagi sebetulnya, Bang Adi.
Gimana menurut Anda?
Betul, kalau cambuknya ini tidak mempan, tentu reshuffle adalah jawaban.
Toh banyak resource EDM yang sebenarnya bisa untuk mendaur ulang apa isi ini kabinet.
Dan ini juga peluang sebenarnya untuk menggandeng kelompok kelompoknya Bang Mardani Alisera.
Atau kelompok kelompok lain yang sebenarnya di luar kekuasaan.
Biar selesai ini urusan barang gitu loh, Reinhardt.
Semacamnya. Oke, kita.
Langsung ke Bang Mardhani Alisera.
Bang Mardhani, selamat malam. Terima kasih Bang sudah bergabung bersama dengan kami.
Tampaknya sudah nggak sabar. Apa komentar Anda, Bang, terkait kemarahan presiden ini?
Apakah ini bentuk ketegasan atau apa?
Insya Allah istiqomah di kami oposisi ya.
Jadi monggo saja Pak Jokowi mau reshuffle, mau marah-marah, mau apa, itu haknya Pak Jokowi.
Catatan kami tiga hal ya.
Yang pertama, masa pandemi ini tidak ada waktu lagi buat pencitraan.
Ceramah pidatonya tanggal 18, baru diumumkan tanggal 28, ada jeda 10 hari.
Husnuzonnya Pak Jokowi ngasih kesempatan kepada para menteri yang catatannya agak detail tuh.
Mensos, Kemenkes, dan lain-lain ya.
Hari sudah lewat. Lalu apa? Sehari di pemerintah pusat itu mahal.
Hari di pemerintah pusat, 3 hari di pemerintah provinsi, bisa 10 hari kabupaten kota.
Kecamatan bisa 15 hari, ke desa bisa 20 hari, ke rakyat bisa sebulan.
Artinya sehari Pak Jokowi lambat mengambil keputusan, sebulan rakyat harus menanggung.
Karena itu poin satu agak aneh kenapa ditunda.
Husnuzonnya memberi kesempatan.
Poin dua, lalu mana sekarang sudah 10 hari?
Kami menunggu, kami dukung sepenuhnya Pak Jokowi.
Udah keras, udah tegas. What next-nya?
Kalau cuma lisan, kita meragukan.
Tapi kalau sudah ada langkah lanjut.
Misal roadmapnya bansos datanya akan rapi.
Alignment, koordinasi antara pusat, provinsi, kabupaten, kota akan rapi dalam seminggu.
Executive ordernya jelas. Kalau lihat kemarin tuh ada film Ford versus Ferrari.
Ya. Si John Ford tegas, pokoknya dalam satu tahun mobil Ford akan menang F1.
Setahun, terserah mau apa. Nah,
Memang harus begitu Pak Jokowi.
Harus tegas. Kalau timnya nggak cocok, ya ditukar sama yang cocok.
Agak khawatir kalau Barcelona kalah terus belum tentu Lionel Messi yang diganti.
Boleh jadi pelatihnya.
Sekarang saatnya Pak Jokowi untuk membuktikan pelatih terbaik Indonesia nomor satu.
Oke, jadi begini ya Bang Mardani.
Jadi kalau kemudian sudah sekitar 8 hari lebih rapatnya dilakukan, videonya di launching hari ini.
Harusnya sudah ada.
Progres begitu ya Bang Mardhani ya, tidak hanya kemudian sampai marah-marah saja.
Karena tadi saya bilang sehari kelambatan pengambilan keputusan di pusat.
Prosedur ke bawahnya itu panjang sekali.
Rakyat akan mendapat dampak buruknya lama sekali gitu.
Saya sebenarnya sudah garis bawahi.
Nanti teman-teman yang ahli mimik itu bagaimana Pak Jokowi.
Tinggal marah presiden itu nggak boleh kelihatan.
Justru marahnya itu ada di executive order.
Di keputusannya berani untuk macam-macam.
Berani buat, tadi dibilang ada perpu, menghapus lembaga, reshuffle.
Kami tinggal tunggu sekarang.
Karena kita PKS oposisi monggo.
Sekarang haknya Pak Jokowi kok.
Pilih yang terbaik.
Kami akan kawal.
Karena kalau nggak dikawal, ingat.
Tahun 98 BLBI rekapnya 600 triliun.
Kami akan kawal itu.
Saya ke Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Bang Ali, bagaimana tanggapan atas apa yang tadi disampaikan oleh Bang Mardhani?
Sudah hampir seminggu lebih, lalu apa progresnya setelah marah-marah itu, Bang Ali?
Soal waktu normal aja biasa.
Ya, kalau pidatonya tanggal 18, kemudian diketahui nanti pada tanggal 28 Juni ini ya normal aja.
Makanya saya awali tadi dengan satu.
Catatan penting bahwa yang paling pokok dari pidato Bapak Presiden itu adalah pesannya.
Pesan yang diharapkan untuk bisa juga sampai kepada para menteri dan juga kepada publik tanah air.
Tentang seberapa jauh perhatian dan langkah-langkah yang diambil oleh Presiden dalam penanganan percepatan COVID-19 ini.
Karena itulah maka.
Menterinya kan bukan kritik, tapi memang teguran.
Ini kan teguran keras bagi presiden kepada menterinya.
Kalau ya teman-teman dari luar atau yang tidak sejalan dengan pemerintah tentu adalah kritik.
Kritik untuk memberikan masukan, kemudian melakukan evaluasi.
Jadi bagi presiden kepada menteri itu bukan kritik, tapi itu adalah teguran.
Sekaligus memberikan dorongan.
Motivasi yang kuat kepada anggota kabinet agar bisa menjalankan visi dan misi yang dicanangkan oleh presiden.
Kan kita tahu dari awal bahwa tidak ada visi misi menteri.
Yang ada itu adalah visi presiden.
Sehingga kalau menghadapi masalah pandemi seperti ini memang harus benar-benar extraordinary.
Jangan dianggap biasa-biasa.
Karena rakyat itu harus secepatnya mendapatkan pelayanan dari pemerintah.
Itu sebabnya kenapa beliau menggunakan istilah beliau mempertaruhkan reputasi politiknya kan dalam memberikan pelayanan.
Sehingga dalam rangka memberikan pelayanan kepada masyarakat, regulasi apa pun yang mungkin dia terhalang dan lain-lain.
Bayangkan, undang-undang APBN itu kan bisa dengan diterbitkannya peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Untuk memperlancar seluruh penanganan percepatan terhadap COVID-19.
Kira-kira begitu pengertiannya.
Jadi kita tidak membuat satu persepsi yang lari ke timur, barat, selatan, dan utara.
Rakyat tambah bingung dari hasil dialog kita.
Apa yang tadi dikatakan Bang Mardhani ya?
Agar tidak kemudian ini dicap sebagai hanya pencitraan.
Nah, setelah ini what next?
Kan itu pertanyaannya, Bang.
Apakah memang akan ada reshuffle tadi itu?
Atau memang ada evaluasi internal?
Atau apa yang diambil Presiden?
Iya, kalau pencitraan itu tidak mungkin lagi bagi.
Yang presiden lakukan itu adalah sekarang ambil keputusan-keputusan yang tidak populer.
Meskipun itu tidak disetujui oleh orang banyak.
Tapi kalau untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Tapi kalau untuk kebaikan rakyat pun kebijakan itu tidak populer.
Pasti presiden lakukan.
Karena untuk apa lagi membuat pencitraan?
Jadi semua tuduhan terkait dengan pencitraan dan lain-lain itu nggak mungkin.
Karena presiden kan cukup, ini periode terakhir.
Periode yang harus beliau lakukan yang terbaik untuk memberikan pelayanan kepada rakyat yang beliau pimpin.
Jadi saya kira makanya tadi saya bilang.
Kita juga punya tanggung jawab.
Saya Adi Prayitno, Ustadz Ali Mardani punya tugas hari ini malam ini adalah memberikan pencerahan.
Pada masyarakat terhadap pidato yang disampaikan oleh Bapak Presiden. Lain dari situ tidak ada, tidak ada. Oke.
tapi dari situ tidak ada
Di publik begini kan tidak ada oposisi, tidak ada dukungan semua.
Semua adalah bekerja untuk kepentingan rakyat.
Apalagi wakil rakyat ada di sini.
Baik, Bapak sekalian, supaya lebih mencerahkan saya ke Bang Mardhani lagi.
Jadi menurut Anda, Bang Mardhani sebagai oposisi juga melihat dari luar, apakah memang sudah saatnya presiden mengganti kabinetnya?
Sendiri dalam waktu dekat katakanlah, apalagi di tengah COVID ini?
Ya, sebetulnya kalau lihat durasi kan baru 6 bulan ya efektif ya.
Atau 6-7 bulan lah gitu loh.
Kan kita Oktober terakhir, November, Desember.
Nah, buat saya.
Sebetulnya tidak ideal ketika quote and unquote dalam keadaan pandemi kayak gini.
Kita ada guncangan.
Bagaimanapun reshuffle guncangan ya.
Karena yang diganti top eksekutif.
Eksekutif ini tentu akan beradaptasi baru.
Kemudian melihat baru.
Istilahnya naik turun karena kepemimpinan.
Kalau Pak Jokowi dapat memilih calon pengganti yang punya leadership yang kuat.
Yang berani mengatakan.
Nyuwun sewu Pak Jokowi, saya nggak bisa ketemu Pak Jokowi.
Saya masih harus beresin urusan ini.
Ini bahasanya kalau udah rata semuanya takut gitu.
Mestinya nyuwun sewu Pak Jokowi nggak mau.
Kita nggak usah ketemu muka lah.
Pokoknya Pak Jokowi minta apa saya.
Sayang kalau ABS asal Bapak senang di sekitar Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi juga harus.
Nyuwun sewu harus belajar untuk melihat mana pembantu-pembantu.
Kaget ketika Bu Susi Pujiastuti gak dipilih lagi gitu.
Padahal ini nyun sewu punya banyak kelebihan gitu.
Choose the best leader in the crisis era.
Jokowi akan banyak terbantu.
Saya ingin lebih gamblang lagi Bang Mardhani dan juga mungkin Bang Adi Praetno bisa menjawab ini.
Pos kementerian apa yang menurut Anda layak untuk dipertimbangkan oleh Presiden?
Untuk segera diganti.
Apalagi kalau kita melihat dalam pandemi COVID seperti ini.
Ini udah ketawa-ketawa Bang Mardhani.
Tapi dijawabkan nanti ya.
Kita break terlebih dahulu.
baik saya langsung ke bang adi praetno terlebih dahulu
Bang Adi, silakan Anda.
Ada yang ingin ditanggapi dari apa yang tadi sudah kita diskusikan antara Bang Mardani dengan Bang Ali Mokhtar Ngabalin?
Ya, memang paradoks kalau melihat pidatonya Pak Jokowi.
Dulu waktu awal-awal corona masuk ke Indonesia, disuruh kalem, disuruh nggak panik, disuruh biasa-biasa saja.
Giliran semua orang dan menterinya biasa-biasa saja juga dikritik.
Harus ada upaya-upaya revolusioner, extraordinary, dan seterusnya.
Jadi kalau Bang Ngabalin tidak mau ini dianggap sebagai reshuffle, ya mungkin Pak Jokowi akan memimpin secara langsung satu era yang disebut dengan era normal.
Jadi ke depan menghadapi pandemi begini ya harus menggunakan cara cara yang tidak biasa.
Ekonomi harus tetap jalan, bansos harus terdistribusi dengan baik. Begitupun dengan anggaran-anggaran yang cukup luar biasa itu harus terserap.
Dan Jokowi kayaknya memang layak untuk marah. Karena segala hal sudah diberikan kepada menterinya. Ratusan triliun anggaran sudah dibiarkan.
Begitupun dengan sejumlah regulasi yang dipermudah.
Perpres dijanjikan. Yang penting atas nama rakyat Indonesia.
Tapi sekali lagi, sampai kapan kemarahan ini akan bermuara?
Yang ditunggu publik sebenarnya adalah bagaimana kemarahan ini bermuara bukan hanya perbaikan pada kinerja.
Tapi mengganti sejumlah tim yang memang sudah tidak perform, sudah tidak bisa mengikuti kinerja dan ritmenya Pak Presiden.
Jangan hanya pelatihnya yang jago, pemainnya tidak mampu.
Memainkan skenario permainan di lapangan.
Kan ini sebenarnya yang disebut dengan bagaimana menghadapi suasana corona dengan tidak biasa biasa saja.
Apalagi dulu waktu kabinet kerja jilid kedua ini kan penuh dengan tepuk tangan.
Begitu banyak orang yang dianggap inovatif, bisa melahirkan gagasan-gagasan baru di tengah kesusahan.
Nah, di sinilah sebenarnya letak ujian yang sesungguhnya.
Bagaimana para menteri itu berinovasi.
Menunjukkan performa kinerjanya.
Dalam suasana terbatas.
Kalau tidak menunjukkan satu inovasi, ya memang layak untuk diganti.
Paling lama lah Desember atau Januari.
Pak Jokowi itu harus lakukan itu.
Pak Jokowi tidak perlu merasa tersandera.
Tidak harus merasa punya hutang beban politik apa pun pada siapa pun.
Oke, nah ini menurut Anda seberapa berani Presiden mengambil langkah itu?
Bang Adi Prayitno, seberapa berani presiden?
Melihat kemarahannya.
Kalau melihat kemarahannya di YouTube yang kita tangkap.
Pak Jokowi nggak main-main.
Bukan hanya reshuffle, tapi ingin membubarkan sejumlah kelembagaan yang sudah dianggap efektif, Bang Rehat.
Dan itu sebenarnya yang ingin ditunggu oleh publik.
Jadi nggak perlu melihat ini apakah kalangan profesional, partai politik.
Kalau memang kinerjanya sesuai dengan harapan, ya ganti.
Dan itu yang sebenarnya ingin ditunggu.
Sehingga video yang viral belakangan ini bukan hanya gimmick.
Atau bahasanya Pak Mardani itu ini bukan hanya semata pencitraan dan semacamnya.
Apa ending dari curhat ini? Adalah mengamputasi atau mengganti sejumlah pemain.
Yang sudah tidak bisa memainkan skenario seorang pemimpin.
Dan itu yang sebenarnya ditunggu oleh publik.
Berbagai survei sudah ditunjukkan kecenderungan publik menginginkan sejumlah menteri untuk diganti.
Ya, persoalan siapa yang akan diganti ya tentu hanya Pak Jokowi yang tahu dengan Tuhannya.
Kalau kita cuma hanya melihat dari jauh. Baik.
Saya ke Bang Mardhani.
Bang Mardhani, sebagai pihak yang ada di luar melihat kinerja kementerian, tentu kan Anda juga punya catatan ya.
Dalam kondisi COVID seperti ini, dalam pandemi begini, kemarahan presiden juga tadi.
Artinya ada pos-pos kementerian mana yang menurut Anda juga ini sudah harus presiden harus segera harus cepat ini merombak.
Agar kemudian target target pemerintah dapat tercapai.
Nih, nyuwun sewu ya.
Yang pertama, jangan sampai
Kita menyelesaikan masalah dengan menambah masalah ya.
Ketika kita tidak mendetailkan masalah, mana fenomenanya, mana batang, mana akar masalah.
Jadi ganti menteri juga tidak menyelesaikan masalah, tapi justru menambah masalah.
Ketika akar masalahnya tidak jelas.
Jadi ganti apa nih Bang Mardhani?
Kalau saya dapat, Mas Anies Baswedan belum minat.
Ganjar bilang jangan dulu.
Bu Khofifah bilang masih jauh, Ridwan Kamil jangan new normal, tapi
Kebiasaan baru, lain-lain.
Nah, nyuwun sewu, kata presiden, gubernur bisa berkoordinasi minimalnya.
Telepon dulu sama Kemendagri.
Minimalnya Menko Polhukam telepon dulu.
Jangan bicara berbeda.
Ini banyak masalah.
Kita ini kan musyawarah mufakat sebetulnya ya.
Gaya komunikasi yang Pak itu udah bagus ya.
Pak Jokowi mau marah kayak apa, mau nyuwun sewu.
Ya kalau bahasa orang kasar mau nempeleng siapa pun asal nggak ketahuan publik.
Itu haknya Pak Jokowi.
Nah, ketika itu dipublish, maka timbul macam-macam.
Saya agak khawatir ini bagian dari misal pengalihan isu.
Ini bagian dari upaya untuk melihat hal yang lain, agak khawatir.
Kecuali kekhawatiran saya diselesaikan dengan ada aksi konkret.
Karena misalnya gini, oke, anggaran 1,3.
Cuma spending saja anggaran yang kesehatan?
So seperti apa? Menteri Keuangan bagaimana?
Siapa pun Menteri Keuangan menurut saya akan pusing dengan kondisi sekarang.
Paling enak, ayo jangan ada sesuatu yang menari di atas penderitaan orang lain.
Monggo duduk. Enak paling sekarang, nyuwun sewu Pak Jokowi.
Jangan ketemu siapa-siapa dulu. Menteri panggil satu-satu. Oke.
Menteri Pendidikan apa tugasnya? Karena dalam COVID ini apa?
Menristek apa? Menkeu apa? Pertanian apa?
Semua dibuat KPI-nya, umumkan KPI itu ke publik.
Oke, Menteri Pertanian dalam sebulan kalau tidak begini, pecat.
Menteri Kesehatan kalau sebulan tidak pecat.
Enggak kenapa? Karena Pak Jokowi itu punya mandat mutlak.
Siapa pun boleh kok gitu. Karena itu hak prerogatif. Nyuwun sewu.
Nggak ada syarat SMP atau SMA buat menteri.
Monggo terserah Pak Presiden gitu loh. Itu luar biasa sistem presidensial kita.
Nanti kalau kita lihat konstitusi setidaknya.
Ada 17 pasal yang berisi wewenang presiden.
Sekarang tinggal gunakan itu, eksekusi itu, kita akan lihat dan kita akan bantu.
Di bab pandemi COVID-19 ini PKS koalisi oposisi.
Tapi untuk good governance, stabilitas, untuk kita check and balance, kita tetap oposisi.
Tapi dalam COVID-19 ini masalah kemanusiaan.
Oke, tapi kan Bang Mardhani tentu untuk mengganti itu juga tidak semudah.
Asal tunjuk atau memanggil gitu, tentu kan ada pertimbangan pertimbangan yang lain.
Ada misalnya soal pertimbangan politik atau pertimbangan yang lain.
Nah ini kan juga perlu dipertimbangkan sebetulnya Bang Mardhani.
Jadi masalahnya apa dong kalau menurut Anda dari soal kemarahan presiden ini?
Ya, jadinya letupan emosi sesaat, bukan sebuah kedewasaan kita bernegara.
Oke, saya mau yang seperti ini, KPI-nya seperti ini, partai politik dipanggil. Nih.
Ini kan udah 10 hari, nah ketua umum partai politik yang dipanggil.
Mana menteri yang dipanggil? Mana message yang disampaikan ke publik?
Tiba-tiba kayak petir di siang bolong. Saya kalau petir di siang bolong.
Nyuwun sewu, belum tentu ada hujan itu, begitu.
Oke, oke. Baik, silakan Bang Ali Muhtar Ngabalin, ada tanggapan dari Anda?
Ya, kalau persepsi ini kan yang disampaikan oleh Ustadz Ali Mardani.
Ini kan persepsi, pandangan. Pandangan dari partai yang berseberangan dengan pemerintah kan normal-normal saja.
Paling tidak kan memberikan masukan dan evaluasi terkait dengan kebijakan kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah.
Tapi yang tahu persis tentang masa depan pemerintahan, kemudian isi dalamnya apa yang dilakukan oleh presiden terhadap pemerintahan dan kabinet ini kan cuma Presiden Joko Widodo yang tahu.
Karena itu kalau apa-apa yang dilakukan oleh presiden adalah tidak ada lain kecuali memang memberikan muatan-muatan yang lebih kuat terhadap langkah-langkah yang hendak dan akan dilakukan oleh para menteri.
Dengan begitu maka kan kita tahu bahwa kalau tadi saya menyebutkan tentang Perpu, kemudian Presiden juga menyinggung kalau perlu harus ada menerbitkan Perpres dan lain-lain.
Artinya itu adalah perintah regulasi.
Perintah undang-undang yang diberikan kepada presiden.
Jadi regulasi yang dipermudah, bukan juga melihat pandemi ini dari awal-awal kemudian kita berdiam diri dan lain-lain.
Jangan keliru bahwa Indonesia dalam sejarah Republik ini pandemi ini ya baru pertama kali.
Jadi wajar kalau memang orang semua, karena tidak ada, bukan saja Indonesia kan kita tahu itu di seluruh dunia.
Seluruh dunia mengalami hal yang
Tetapi syukur alhamdulillah.
Karena Indonesia ini satu peradaban yang tinggi.
Kemudian gaya tentang paternalistik yang begitu kuat dan kental.
Sehingga anjuran anjuran pemerintah juga bisa didengar dengan baik.
Nah, terkait dengan pidato Bapak Presiden ini dari tanggal 18, kemudian nanti diumumkan tanggal 28 Juni.
Ini kan sebetulnya persoalan waktu.
Tapi yang paling penting dari apa yang disampaikan Bapak Presiden ini kan adalah pesan.
Dari orang tua kepada anak-anak atau mungkin dari seorang kepala negara kepada bawahannya ya.
Seorang kepala tahan kepada kabinetnya.
Di poin inilah menurut saya bukan hal yang tidak perlu lagi sebetulnya kita perbincangkan.
Tetapi tanggung jawab sebagai seorang kepala negara tentu normal dan penting untuk memberikan motivasi yang kuat kepada para anggota kabinet.
Saya ingin tekankan lagi bahwa kalau nanti Presiden melakukan langkah-langkah sesuai dengan regulasi yang diatur menjadi kewenangan Bapak Presiden.
Itu sah sah saja.
Di antaranya adalah melakukan evaluasi dan apel kabinetnya normal.
Diangkat dan diberhentikan oleh presiden.
Begitu perintah undang-undang.
Terakhir Bang Adi Prayitno, silakan.
Apa konklusi dari Anda, Bang Adi Prayitno, melihat kemarahan dari presiden ini sampai kemudian
Agar tidak sampai berhenti.
Tadi kan Anda juga sempat singgung.
Apa setelah ini? Apa
Apa kebijakan yang akan diambil oleh Presiden Joko Widodo.
Artinya memang harus ada pos-pos menteri yang harus diganti atau bagaimana Bang Adi Praitno?
Kalau melihat kecenderungan apa yang pernah dilakukan oleh Pak Jokowi pada periode sebelumnya.
Ada dua kemungkinan.
Kan Pak Jokowi marah ini mengultimatum artinya bukan hanya sekarang saja.
Tapi periode sebelumnya juga sering.
Di ujung-ujungnya tidak ada reshuffle.
Mungkin karena ada keinginan maju yang kedua kalinya.
Reshuffle agak hati hati dan terbatas.
Nah, periode kedua.
Jika ultimatum ini disampaikan ke publik secara terbuka.
Dan itu video yang sebenarnya mesti off the record.
Dan direkam oleh banyak orang.
Ending yang diinginkan oleh publik itu adalah bagaimana.
Menteri yang dianggap kinerjanya tidak maksimal harus diganti.
Pak Jokowi sempat menyebut.
Mempertaruhkan reputasi politiknya.
Nah, secara perlahan sebenarnya bisa kita intip.
Pola komunikasi Pak Jokowi sudah mulai berubah.
Jadi ketika ingin mengkritik menterinya.
Tidak to the point, tidak langsung.
Tidak menyebutkan nama dan sejumlah kementerian.
Tapi di periode kedua, Pak Jokowi beralih jadi low tech communication.
Yaitu satu komunikasi politik yang direct.
Menusuk jantung sejumlah kementerian yang dianggap tidak perform.
Nah, di sinilah kemudian kita yang melihat dari jauh.
Kecenderungannya Pak Jokowi ini berani dan cukup terbuka untuk melakukan reshuffle.
Minimal di akhir tahun.
Dan siapa pun yang diresapel menteri itu.
Nah, Bang Ngabalin adalah salah satu nama yang layak menjadi menteri itu.
Tidak ada yang bisa meragukan kapasitas, kompetensi, loyalitas, dan semuanya.
Bang Abalin portofolio itu semua.
Apa pun sisi menteri itu.
Jadi begitu kesimpulannya Die Hard.
Jadi kalau tidak ada peristiwa luar biasa seperti reshuffle dan semacamnya.
Ya curhat Pak Jokowi seperti periode sebelumnya.
Marah sesaat 10 5 hari ganti.
Lain, selesai, case close. Sudah semua orang tepuk tangan. Karena pentas sudah selesai.
Baik, jadi kalau Bang Mardhani sudah tidak mungkin kemudian ada.
Di pos menteri begitu ya, karena sudah istiqomah.
Kata justru Bang Abalin yang mungkin saja mengisi pos menteri.
Kalau kemudian ada reshuffle.
Kita tunggu seperti apa ya, Bang Ali, Bang Mardhani, juga Bang Adi Praitno.
Setelah ini apakah berhenti sampai di Maras saja?
Atau ada evaluasi dan mengganti para menterinya melihat kondisi bangsa seperti ini?
Dan dibutuhkan performa dari kabinet yang sangat maksimal.
Untuk bisa menyelesaikan berbagai masalah.
Terima kasih banyak Bang Ali Ngabalin, Bang Mardani Alisera.
dan juga bang adi praetno sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini